Sementara itu BTN enggan mengembalikan dana nasabah korban pembobolan bank.
BTN mengaku tidak ada sistem yang dilanggar sehingga penyelesaian kasus melalui jalur pidana.
Kuasa hukum BTN Mahendrata mengatakan kasus pembobolan dana nasabah BTN ini.
Sudah dilaporkan ke kepolisian sejak bulan Desember 2016.
Bersama Otoritas Jasa Keuangan, BTN tengah mencari jalan keluar.
Untuk menjaga nama baik korban, yakni tiga nasabah korporasinya.
Komplotan penjahat yang menawarkan produk BTN tersebut beraksi di luar kantor BTN.
Tawaran awalnya berbentuk deposito, namun ketika dana masuk malah ditempatkan dalam bentuk giro.
Agar mudah dicairkan.
Setelah spesimen berubah dan dana masuk, komplotan tersebut mencairkan dana 110 miliar rupiah.
Pihak BTN juga menyayangkan kecerobohan nasabah yang tergiur dengan tawaran pengembalian investasi yang tinggi.
Melalui oknum tanpa melakukan cross check ke sumber informasi resmi.
Nggak di dalam BTN, tanda tangannya dirubah.
Tidak ada sistem BTN yang dirusak.
Sama sekali tidak.
Satu kan itu di luar BTN.
Kejadiannya banyak di luar BTN.
Yang kedua, kalau memang diadakan investigasi dan lain sebagainya, kita yang lapor kok, BTN yang lapor.
Memang perlu direview.
Dalam arti kata perlu direview itu adalah segala data itu harus dibuka seluas-luas.
Dan memang akhirnya sampai hari ini.
Berdasarkan katakanlah pemberitahuan resmi, ya, pemberitahuan resmi dari pihak kepolisian.
Memang banyak dilakukan di luar